Dari arah sini. Dewi, Ibu berangkat kerja dulu ya.
Kalau kalian lapar mau makan, ibu sudah gorengkan tempe.
Bu, kenapa sih Dewi kok nggak boleh menerima uang dari Bapak?
Iya, Bu. Bapak kan sekarang uangnya banyak.
Ibu juga nggak tahu bapak kamu cari rezekinya dari mana.
Soalnya kita tidak boleh makan dari sesuatu yang belum jelas halalnya, Nak.
Ya. Memangnya Bapak sekarang kerjanya apa sih, Bu?
Itulah, ibu sendiri nggak tahu.
Ya udah, kalau kalian butuh uang, kalian minta sama ibu ya.
Sekarang kalian belajar lagi, Ibu mau kerja.
Utang saya semuanya berapa? Saya mau bayar sekarang.
Baru dapat duit nyolong ya?
Sembarangan. Saya ke sini mau bayar utang.
Dasar orang kere, belaga lagi kamu.
Nih, ambil tuh.
Gak sudi aku ngambil uang haram kamu.
Eh, Tadi bilang sama istri kamu.
Ajari dia sopan santun.
Jangan menghina orang.
Tanya sama dia.
Apa dia mabuk?
Aku gak tahu.
Saya mau bicara.
Saya mau berhenti kerja, Bu.
Kamu kerja mau berhenti.
Gaji kamu udah ambil, sekarang kamu mau berhenti.
Saya udah nggak tahan dengan kelakuan Pak Iwan, Bu.
Dia telah memperkosa saya, Bu.
Kamu jangan asal.
Suami saya itu keturunan Ningrat.
Mana mungkin memperkosa kamu?
Jangan bicara kamu.
Bu, saya bicara yang sebenarnya.
Dia telah memperkosa dan menganiaya saya.
Kalau kamu mau keluar, kamu keluar aja.
Jangan menghina dan memfitnah suami saya.
Sekarang cepat, cepat kamu keluar.
Cepat kamu keluar.
Cepat kamu pergi sana.
Ya Allah, berilah hamba kekuatan dan petunjuk untuk dapat menangkap seseorang.
Yang telah membuat resah warga kami, ya Allah.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Jadi kita rondanya, Pak Ustadz?
Jadi Pak Kardi, kita harus berusaha menangkap seseorang yang telah membuat.
Terserah warga kita, Pak.
Kita berangkat sekarang, Pak Ustadz.
Sepertinya itu teriakan suara wanita, Pak Ustadz.
Dari arah sini.
Hei, berhenti! Kamu nggak apa-apa?
Saya mau dibunuh.
Korban lagi, Mas Darmin.
Terus gimana nih, Pak?
Sekarang gini aja.
Mas Darmin, Mas Kardi, sama kalian bertiga.
Ikut Ustadz ngejar pelaku.
Nah, yang lainnya bawa anak ini ke pos.
Ke mana larinya, Pak Ustadz? Sepertinya ke arah masjid. Masjid?
Ah!
Ih.
Wait.
Aduh.
Hei.
Kabur.
Aduh.
Kabur.
Hei!
Hentikan, hentikan! Sudah!
Tapi kita jangan mengotori masjid ini dengan perbuatan angkara murka.
Tapi dia juga mengotori kampung kita, Pak.
Kurang ajar. Potong aja tangannya. Potong aja tangannya. Wes, Darmin. Dia kurang ajar dia itu. Berapa kali dia mengotori kampung ini.
Potong aja tangannya. Bunuh aja, Pak.
Sini aja. Maaf.
mengotori kampung ini
Saya.
kurang ajar pak
Saya.
Yang membunuh dan memperkosa para gadis itu, Ustaz.
Ini semua karena.
Ilmu sesat yang saya anut dari Pak Jarko.
Kamu harus tobat.
Mohon ampun kepada Allah.
Dan mempertanggungjawabkan perbuatanmu kepada yang.
Kalau berani hadapin aku.
Ada apa, Pak?
Jarko sudah memperkosa anak saya.
Ternyata selama ini kelakuannya bejat.
Itu dia orangnya.
Mari kita buktikan.
Masukkan Pak Kardi. Udah mati bapak-bapak, ibu-ibu.
Ini terbukti bahwa sumur ini bukan sumur yang angker.
Tapi di dalam sumur ini mengandung gas beracun yang sangat berbahaya.
Pada saat-saat tertentu, das ini naik ke atas.
Dan itu sangat berbahaya sekali.
Jadi beberapa warga kita yang meninggal di sumur ini.
Bukan karena mereka terkena bala.
Tapi karena mereka menghirup gas beracun.
Maka dari itu, kita jangan percaya.
Kalau sumur ini dapat mendatangkan keberkahan.
Itu adalah musyrik.
Marilah kita kembali beribadah dengan benar.
Dan menghindari kemusyrikan.

Sekarang bola di tangan Papa.
Sebenarnya ini ada apa sih?
Ngomong dong, jangan diam aja.
Mama kan jadi bingung.
Gak ada apa-apa.
Ini cuma soal beda pendapat strategi dalam permainan bola basket.
Papa bisa jelaskan semuanya.
Papa bisa jelasin semuanya.
Penjelasan apa lagi yang akan Papa berikan untuk menipu keluarga Papa sendiri?
Pokoknya Dirli nggak mau tahu, Papa memilih wanita murahan itu atau kami.
Sekarang giliran Papa untuk menentukan pilihan.
Dan buat pilihan Papa.
Karena Papa nggak bisa memilih keduanya sekaligus.
Atau dilaporkan semuanya ke Mama.
Kenapa lo harus nyakitin perasaan gue?
Kamu sudah bisa menentukan pilihanmu?
Saya memilih basket.
Makasih karena Papa udah mau milih Dirli sama Mama.
Jadi Papa harus janji.
Kalau Papa nggak akan ada hubungan lagi sama wanita itu.
Dan kita akan coba untuk jadi keluarga bahagia lagi.
Dengerin dulu penjelasan gue.
Aduh, kelihatan nih, kelihatan.
Au aja lo ya.
Eh, Dirli, mendingan sekarang keluar deh.
Mendingan sekarang lo keluar daripada nanti gue panggilin guru.
Udah deh, orang gay-nya juga nggak mau ngomong sama lo.
Ngapain juga lo di sini?
Pergi yo, gua hajar lo.
Cepetan, gue kepret lo.
g g lo udah bisa keluar g
Ge, lo udah bisa keluar, Ge.
Udah ya, Ge. Jangan sedih lagi.
Kan ada gue.
untung gue bisa ngopel aja di situasi

Menurut ramalan Mita yang gue baca hari ini,
Ternyata akan ada.
Tragedi cinta yang menyedihkan.
Ternyata itu tragedi lo ya.
Udah ya.
gak ya jangan sedih lagi ya
Ke kelas yuk.
Gue belum ngerjain PR itu fisika.
Ini pasti dari pangeran aku.
Iya lagi ya.
Lu cewek yang beruntung.
Lu bakal jadi pasangan gue di pesta dansa nanti, Nur.
Jadi dia Nur, pangeran lo.
Dog.
Norak banget, sana, sana, pergi, pergi.
Jangan gitu dong, Nur.
Gue udah bela-belain ngerontokin kembang ini dari kebun sekolah, Nur.
Tunggu dulu, Nur.
Lu bakal berubah pikiran.
Selalu denger tebakan dari gue.
Zaman kali ya.
Mau denger gak? Cinta apa yang
Yah, jayus nih orang terus.
Apaan juga yang nempel.
Cinta rasa coklat.
Makan tuh cinta lo rasa coklat.
Aduh, Nur, Nur.
Aduh, Nur, tega banget sih, Nur.
Nur, Nur, Nur, tunggu dong, Nur, Nur, Nuri, Nuri.
Pak, aduh.
Gua laporin sama kepala sekolah.
apaan itu pak
Jangan dong, Pak. Jangan, jangan. Duh, duh, duh. Apaan tuh,

Baju warna.
Pink dan yang kayak lebih.
wah iya deh nanti gue pake baju biru

Siapin.
Far, ada apaan sih?
Kok orang-orang pada heboh gitu?
Oh iya, lu belum tahu ya?
Sini kasih tau.
Jadi gini ya, setiap tahun di sekolah kita itu ngadain pesta dansa.
Dan tahu nggak, pesta dansa ini amat sangat ditunggu-tunggu sama anak-anak sekolah ini.
Soalnya apa? Soalnya acara ini pasti heboh dan keren banget.
Dan tahu nggak ya, Gi ya?
Nanti nih anak-anak cewek bakal dandan akan jadi lebih cantik dan yang cowok jadi lebih ganteng.
Wah, Ge, Ge.
Lo harus tahu ya, kalau ini tuh sangat-sangat gue tunggu banget.
Ya, selamat senang-senang deh.
Soalnya ya, Ge,
Yang datang ke pesta dansa itu harus punya pasangan.
Aku.
Wah, hebat lo ya, hebat.
Aturan itu masuk tim basket.
Beruntung banget gue ya.
Gue gak percaya.
Gea yang cantik ini sekarang ada di pelukan gue.
Oh iya, gue sebenarnya dari kemarin pengen nelfonin lo.
Gue sebenarnya pengen ngajakin lo jadi pasangan gue di pesta dansa nanti.
Hah? Pesta dansa?
Lo gak boleh pergi sama dia.
tidak ada yang bisa diberikan
Tapi Gea perginya sama gue.
Farah, gimana kalau lo ke pesta dansa sama gue aja?
Lo nggak boleh pergi sama dia.
Vin, kayaknya gue berminat deh.
Kalau gitu gue pergi ke pesta dansa bareng lo ya.
Lo mau jemput gua kan?
Beneran, lo mau?